PHK atau pemutusan hubungan kerja menjadi momok yang menakutkan tentu bagi para pekerja.
Dan PHK justru sering kali terjadi di luar dugaan dan dalam waktu yang tidak bisa diperhitungkan.
Lalu apa yang bisa dilakukan oleh karyawan?
Kita akan langsung terhubung dengan Master Financial Planner Safir Senduk.
Selamat sore, Pak Safir Senduk.
Kita tahu bahwa beberapa hari belakangan ini sejumlah perusahaan startup juga melakukan efisiensi perampingan karyawan begitu.
Di antaranya juga ada perusahaan-perusahaan lain yang juga melakukan PHK begitu.
Dan badai PHK juga diprediksi akan terus berlangsung.
Winter is coming kalau istilahnya seperti itu ya.
Nah, yang jadi pertanyaan nih ya, sebagai karyawan, bagaimana kita bisa menyikapi hal ini?
Yang pertama kita mesti tahu bahwa profesi karyawan adalah profesi.
Di mana kita sering kali ada yang namanya risiko PHK ya.
Sebenarnya nggak hanya itu.
Kalau kita jadi freelancer sekalipun, klien kita punya hak untuk menghentikan kerjasama proyek yang sudah pernah dia berikan kepada kita.
Sama kalau kita karyawan juga begitu.
Ada saja resikonya.
Jadi nomor satu yang harus kita lakukan adalah tetapkan dulu mindset bahwa kita adalah karyawan.
Resiko PHK itu pasti terjadi.
Bahkan besarnya organisasi tempat kita bekerja itu tidak menjamin bahwa PHK itu tidak.
Akan ada.
PHK itu pasti tetap akan ada walaupun organisasi tempat kita bekerja besar sekali.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya selalu bilang bahwa Anda atau kita semua kalau kita kerja sebagai karyawan selalu punya dana yang namanya dana darurat.
Nah, fungsi dana darurat itu adalah untuk berjaga-jaga kalau kita mengalami PHK, kita amit-amit tidak dibayar pesangonnya ya.
Amit amit mudah-mudahan tidak terjadi seperti itu.
Tapi kalaupun kita tidak mendapatkan pesangon untuk PHK kita, kita masih ada dana.
Darurat itu untuk membayar pengeluaran kita selama ke depan.
Jadi ketika saya selalu bilang begini, bahwa kalau saat ini Anda masih aman di pekerjaan Anda, jangan pernah punya gaya hidup yang tinggi.
Karena sekali Anda mengalami risiko PHK, lebih sulit menurunkan gaya hidup kita dibanding menaikkan gaya hidup kita.
Sekarang bayangkan waktu kerja kita gaya hidupnya luar biasa tinggi.
Tiba-tiba ketika kita di PHK, kita tiba-tiba harus menurunkan gaya hidup kita untuk menghemat pengeluaran kita.
Itu lebih sulit.
Makanya saya selalu bilang selama.
Anda masih aman di pekerjaan Anda, jangan pernah punya gaya hidup yang berlebihan.
Iya, itu tadi ada dua hal ya.
Kita akan kupas satu-satu nih, Pak Safir Senduk.
Yang pertama bagi yang memang sudah menjadi korban PHK.
Ada kemudian pesangon yang diberikan, walaupun memang tiap perusahaan besarnya berbeda-beda.
Karena tadi ya kalau sesuai aturan memang ada ketentuan khusus.
Tapi kita tidak boleh menutup mata bahwa ada juga sejumlah perusahaan yang kemudian memberikannya mungkin di bawah dari aturan yang seharusnya berlaku.

Yang akan kita fokuskan adalah bagaimana kemudian sebagai korban dari PHK ini kita bisa mengelola dana pesangon yang ada, terlebih bagi yang punya cicilan nih.
Karena kan tidak ada pemasukan di waktu ke depan.
Ya, yang pertama adalah ketika kita mendapatkan pesangon PHK, pastikan kita punya atau kita pastikan bahwa pesangon PHK tersebut minimal mencukupi untuk pengeluaran kita selama 1, 2, atau 3 bulan ke depan.
Nah, ini angkanya bisa berbeda-beda memang ya.
Tergantung kebijakan perusahaan.
Tergantung sudah seberapa lama dia bekerja, dan biasanya makin lama dia sudah pernah bekerja di tempat itu, biasanya makin besar pesangonnya.
Menurut saya kunci dulu pengeluaran kita selama 1, 2, atau 3 bulan ke depan.
Itu yang pertama.
Kemudian kedua adalah pertimbangkan untuk mencari penghasilan di mana kita tidak perlu menunggu pekerjaan datang.
Kita mencari penghasilan sendiri.
Entah kita menjadi freelancer, entah kita membuka usaha.
Ambil modalnya dari situ.
Tapi sekali lagi tidak usah terlalu besar.
Pastikan kita bisa mencari peluang-peluang yang mungkin modalnya tidak terlalu besar.
Itu kedua yang harus kita lakukan.
Mencari peluang untuk mendapatkan proyek baru dengan menjadi freelancer atau buka usaha dan mengambil modalnya dari situ.
Dan jangan pernah menghabiskan semua pesangon PHK yang kita dapatkan untuk modal usaha kita yang baru.
Yang kedua.
Dan yang ketiga, selama kita belum mendapatkan pekerjaan baru, walaupun kita sudah mendapatkan peluang sebagai seorang freelancer atau apa pun,
Gaya hidup berlebihan seperti ketika kita masih karyawan.
Pastikan kita punya frugal living dulu, pengeluaran yang memang kita perlukan saja.
Karena ini menurut saya yang harus kita lakukan.
Setiap kali kita mendapatkan pesangon PHK, di eman-eman pesangonnya.
Saya sering kali melihat orang begitu dia dapat pesangon PHK malah beli mobil.
Ini harus dihindari saya pikir.
Kalau kita bicara persentase begitu, berapa persen sih sebenarnya idealnya kita menggunakan uang pesangon ini?
Untuk bisa menjadi modal usaha misalnya.
Dan juga yang kedua adalah sektor apa yang saat ini bisa dibilang paling menjanjikan untuk bisa kemudian membuka usaha baru?
Dan jangan pernah berpikir bahwa yang namanya usaha itu modalnya itu harus besar.
Ada banyak sekali peluang-peluang usaha yang modalnya tidak terlalu besar.
Bahkan kita jadi broker sekalipun, kita jadi perantara sekalipun, itu modalnya kecil kok.
Itu modalnya sangat-sangat terjangkau.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah sekarang pertanyaannya adalah peluang apa yang bisa kita ambil, kita lakukan, atau bidang apa yang bisa kita lakukan.
Nah, sekarang kalau kita bicara bidang, ada banyak sekali peluang-peluang di luar sana.
Tapi yang bisa saya katakan adalah nomor satu, pastikan bidang-bidang tersebut nomor satu mungkin bisa dipertimbangkan.
Kita menjadi seorang perantara.
Menjadi seorang broker.
Menjadi seorang perantara.
Tugas kita adalah mempertemukan orang yang mau jual sesuatu dan.

Ketika terjadi transaksi, kita akan dapat komisi dari situ.
Modalnya cukup cukup kecil.
Dan itu bisa kita lakukan pada bidang apa pun juga.
Kalau kita bicara broker, maka peluang penghasilan paling besar saat ini adalah menjadi broker properti.
Entah properti rumah maupun tanah atau broker kendaraan.
Itu yang pertama menjadi perantara.
Kemudian kedua adalah kita bisa menjalankan sebuah usaha bekerja sama dengan teman-teman kita.
tapi kita tidak ikut modalnya
Ikut modal uang, tapi modal keahlian saja.
Contoh misalnya kita punya keahlian akuntansi.
Ajak teman-teman kita buka usaha bareng.
Bilang sama mereka, saya ikutan modal.
Tapi modal saya boleh nggak bukan modal rupiah?
Tapi modal saya adalah saya ingin bikin sistem akuntansinya.
Jadi Anda nggak usah beli-beli software akuntansi lagi.
Saya punya keahlian akuntansi, saya bisa bikin software akuntansi.
Jadi yang pertama sekali lagi adalah menjadi broker.
Atau yang kedua, menjalankan kerjasama bisnis dengan teman kita.
Tapi kita modalnya modal keahlian saja.
Itu mungkin bisa dipertimbangkan.
Itu tadi ya, menjadi broker kemudian juga bisa menawarkan keahliannya apa.
Jadi modalnya tidak harus dalam bentuk uang.
Tadi saya sempat singgung sedikit karena kondisinya saat ini juga masih banyak.
Begitu ya, karyawan yang mungkin harus terkena dampak dari PHK atau harus di PHK.
Tapi cicilannya juga masih banyak begitu, masih ada. Nah,
Kalau untuk membagi pos-posnya itu, keuangan, sebaiknya itu seperti apa sih Pak Safir Senduk?
tips pertama yang saya inginkan
Pertama yang saya bisa berikan adalah kalau Anda pada saat ini punya cicilan utang ke mana pun itu.
Entah ke perbankan, entah ke perusahaan leasing, ada yang nyicil motor, nyicil mobil, nyicil rumah dan lain sebagainya. Kebetulan dan
Kebetulan Anda di PHK dan Anda mendapatkan pesangon PHK.
Maka saran saya adalah tidak usah dilunasi full utangnya.
Tidak usah dilunasi percepat.
Bayar hutangnya bulanan seperti biasa saja.
Karena ketika Anda di PHK, keadaan Anda, situasi Anda sebetulnya lagi
sebetulnya lagi agak goyang sedikit
Menggunakan pesangon PHK Anda untuk melunasi percepat utang-utang Anda menurut saya sangat tidak bijak.
Tugas Anda selama di PHK adalah jaga.
Anda harus eman-eman bahasa Jawanya.
Kesalahan PHK-nya di eman-eman.
Jadi cicilan utang Anda tetap dibayarkan saja seperti biasa.
Kemudian yang ketiga adalah kalau bisa.
Anda bisa tetap menabung, tetaplah menabung, tetaplah berinvestasi.
Saya pikir cara-cara seperti itu bisa digunakan.
Sekali lagi kuncinya adalah kalau Anda punya utang saat ini di tempat lain, tidak usah dilunasi percepat.
Bayar saja cicilan utangnya seperti biasa.
Oke, berarti itu ya jadi salah satu pengingat juga jangan sampai dengan adanya mungkin nominal yang besar karena sudah lama bekerja di satu instansi atau satu perusahaan.
Akhirnya mendapat uang pesangon yang banyak.
Jadi dibom tuh ya.
Dilunasin semua cicilannya, berarti justru jangan ya, Pak Safir ya.
Justru kita harus tetap mengelolanya, bayar seperti biasa per bulan saja.
Tadi sempat disinggung juga terkait dengan investasi.
Nah, kita bicara soal investasi.
Apakah kemudian ketika menjadi korban PHK, masihkah bijak jika tetap melakukan mungkin investasi?
Nah, investasi itu biasanya kita lakukan kalau kita punya penghasilan rutin seperti
Nah, biasanya adalah banyak orang menghentikan investasi yang dia lakukan kalau penghasilan rutinnya berhenti. Saya bisa paham seperti itu.
Tapi menurut saya adalah gini, ketika kita mendapatkan pesangon PHK, sekali lagi aturan dasarnya adalah sisihkan 1, 2, atau 3 bulan dari pesangon PHK itu untuk pengeluaran kita selama 1, 2, 3 bulan ke depan.
Kemudian sisihkan lagi sebagian untuk modal usaha kita, dan ini harus jadi pinter-pinternya kita mencari peluang usaha yang modalnya kecil, tidak usah besar-besar amat.
Dan yang ketiga adalah menabung dan berinvestasi tetap harus kita lakukan. Paling tidak dari mana? Dari pesangon PHK yang kita dapat.
Jadi menurut saya itu masih bijak kita lakukan, sedikit pun tidak apa-apa daripada nggak ada sama sekali.
Baik, nah investasi seperti apa yang kemudian atau di bidang apa yang sebaiknya dilakukan di tengah bayang-bayang resesi, di tengah adanya inflasi?
Ya, ini pertanyaan yang tidak pernah habis. Investasi apa yang bisa kita lakukan? Saya selalu bilang gini, bahwa investasi itu ada dua macam.
Taruh uang di satu tempat, uang kita dikunci, kita dapat bunga dari situ, kita dapat pendapatan tetap dari situ.
Atau yang kedua adalah investasi yang sifatnya pertumbuhan. Jadi kita taruh uang di situ, kemudian harga investasi kita bisa meningkat.
Jadi kalau saya ditanya dari pesangon PHK yang kita dapatkan dan kita mau berinvestasi, ke mana sebaiknya?
Maka saya punya satu produk yang mungkin bisa dipertimbangkan, yaitu produk namanya obligasi.
Nah, produk obligasi ini simple sekali, di mana obligasi itu adalah surat utang, di mana kalau kita beli obligasi atau surat utang itu,
Kita dianggap meminjamkan uang kepada pihak penerbit surat.
Nanti setelah sekian tahun uang kita akan dikembalikan, tapi selama belum dikembalikan kita akan dapat bunga dari situ.
Salah satunya adalah obligasi yang dikeluarkan oleh negara seperti ORI, surat berharga negara, dan lain sebagainya.
Jadi kalau saya ditanya, kalau saya ingin menginvestasikan pesangon PHK saya, ke mana saya bisa lakukan? Yang bisa dipertimbangkan adalah coba pertimbangkan obligasi negara.
Baik, kalau tadi kita sudah membahas apa yang kemudian sebaiknya dilakukan ya untuk mengatur keuangan bagi yang sudah menjadi korban.

Ini bagi yang menjadi karyawan, tapi sesuai dengan tema kita hari ini, bayang-bayang PHK bisa kemudian menghantui seluruh karyawan yang ada.
Termasuk di antaranya tadi Pak Safir juga bilang selama menjadi karyawan itulah yang harus ditanamkan kepada pikiran ya.
Nah, apa kemudian sikap yang sebaiknya bisa dilakukan oleh karyawan begitu melihat kondisi yang terjadi saat ini?
Ya, resesi bisa terjadi kapan pun.
dua ribu dua puluh kita berkaca saja sama dua ribu dua puluh
Dan menurut saya 2020 itu pengalaman yang memberikan pelajaran yang sangat berharga pada kita.
Profesi yang paling bergengsi sekalipun, oh yang paling banyak orang-orangnya sering pamer di sosial media.

Pilot yang tadinya terbang jadi nggak terbang gitu ya.
Kita punya usaha ekspor impor beberapa di antaranya mandek begitu ya.
Jadi menurut saya adalah apa pun profesi Anda saat ini, sekeren apa pun profesi Anda saat ini,
Setinggi apa pun jabatan Anda sebagai karyawan saat ini, maka jangan pernah jumawa.
Ketika resesi itu semua bisa berbalik.
Harga minyak bisa turun mungkin.
Harga barang yang kita jual mungkin bisa turun.
Sekarang mungkin kita lagi jaya.
Jadi saya selalu bilang begini, jangan pernah merasa di atas angin dengan posisi bisnis kita yang sekarang.
Yang pernah merasa di atas angin dengan gaji yang kita dapatkan sekarang.
Karena 2023 apa pun bisa terjadi, resesi bisa buat penghasilan kita turun dengan tiba-tiba.
Pastikan kita tidak punya gaya hidup yang berlebihan.
Sehingga ketika terjadi resesi nanti kita tidak perlu menurunkan gaya hidup kita begitu drastis.
Pastikan kita punya kehidupan yang frugal dari sekarang.
Hitung dengan cermat semua pengeluaran kita.
Tidak perlu lagi fokus pada brand, tapi fokus pada fungsi ketika kita melakukan pembelian.
Hal-hal kecil seperti ini menurut saya harus diperhatikan selama kita masih jadi karyawan.
Pembagian pos-posnya yang ideal seperti apa?
Jadi kalau kita punya penghasilan katakan 10 juta per bulan, maksimal 3 juta per bulan untuk cicilan utang kita.
Udah termasuk untuk kita bayar cicilan utang ke bank, ke leasing, multi finance, dan lain sebagainya.
Tingkatkan jumlah yang bisa Anda invest tiap bulan.
Tabungan dan investasi kita sudah lebih besar.
Pesan saya satu hal, hitung dengan cermat semua pengeluaran Anda.
Karena gaji berapapun yang Anda dapatkan hari ini, jabatan apa pun Anda, semua bisa berbalik tahun 2023.
Jaga-jaga dari sekarang.
Mungkin kita juga harus membahas bagaimana kemudian tadi sempat disinggung bahwa kalau bisa memang juga melakukan usaha atau mungkin mencari peluang-peluang pekerjaan sampingan baru begitu ya, yang bisa juga menambah penghasilan.
Kuncinya adalah kita harus punya peluang menambah penghasilan.
Selalu bilang begini, bahwa ketika kita berkarir, umumnya ada dua hal yang kita pilih dalam hidup kita.
Kita menjadi seorang spesialis, kita menjadi seorang generalis.

Dari ketika dia sekolah sampai dia sekolah tinggi.

Teknik, dia belajar teknik, teknik, teknik, terus. Ketika dia dapat pekerja di bidang teknik, gajinya besar.
Dia seorang spesialis.
Tapi umumnya seorang spesialis hanya mendapatkan penghasilan besar ketika ekonomi lagi bagus.
Tapi ketika ekonomi lagi turun, banyak para spesialis tersebut yang terpental dari pekerjaannya dan dia bingung mesti kerja apa.
Kenapa? Karena selama hidupnya dia tidak pernah belajar bidang lain dalam hidupnya.
Itulah saya bilang, selama terjadi resesi, maka umumnya yang selamat adalah orang yang bisa banyak hal.
Seorang generalis mungkin ketika sekolah dia belajar satu bidang, tapi dia selalu belajar soft skill yang lain.
Dia belajar psikologi, dia belajar kuliner, dia belajar ini, dia belajar itu, dia belajar keuangan.
Sehingga ketika dia mengalami PHK, dia masih bisa ngerjain bidang lain.
Jadi saya selalu bilang kuncinya adalah spesialis akan membuat penghasilan Anda besar ketika ekonomi lagi bagus.
Tapi cuma generalis lah yang survive ketika terjadi resesi atau PHK.
jadi pesan saya buat anda adalah selama anda masih amat berusaha
Selama Anda masih aman di pekerjaan Anda sekarang,
Yang pernah menutup diri untuk belajar bidang lain dalam hidup Anda, pelajari bidang lain dalam hidup Anda.
Pelajari berbagai macam soft skill, apalagi sekarang banyak kursus-kursus online yang bisa ikuti.
Ketika nanti terjadi PHK, percayalah bahwa bidang-bidang yang Anda pelajari itu bisa juga akan memberikan income kepada Anda.
Baik, berarti perbanyak skill ya, karena tidak ada ruginya untuk bisa memperbanyak skill yang nantinya juga membuat kita bisa lebih survive lagi ya.
Jika memang nanti harus dihadapkan pada kondisi pemutusan hubungan kerja.
Tapi terakhir mungkin Pak Safir Senduk, ada banyak kemudian bisa kita katakan tanda kutip godaan-godaan yang ada di sekitar ya.
Jika kita masih menjadi karyawan, ada kemudian tawaran-tawaran untuk kembali mengambil pinjaman.
Atau mungkin ada pay later begitu, atau mungkin ada investasi-investasi yang mungkin harus kita waspadai.
Nah, bagaimana kita menyikapi untuk sadar agar nantinya keuangan kita juga bisa tetap terjaga begitu.
Untuk secara perencanaan.
Anda tahu perkembangan teknologi sekarang memungkinkan orang dengan mudah terperosok kalau dia tidak hati-hati.
Perkembangan atau penawaran penawaran teknologi sekarang membuat orang sering sekali dapat penawaran nama paylater lah, pinjaman online, baik legal maupun ilegal.
Dan banyak sekarang kalangan industri perbankan menghadapi kompetitor baru, yaitu pinjaman online yang legal terutama.
Pesan saya adalah kuncinya adalah di guys.

Kita bisa mengendalikan gaya hidup kita, maka
Biasanya itu akan mengikuti. Kita tahu kapan boleh berutang, kapan tidak, misalnya seperti itu.
Tapi kalau kita tidak bisa mengendalikan gaya hidup kita, mau diberi tips keuangan apa pun juga, maka itu bisa lewat begitu saja.
Jadi kuncinya adalah nomor satu, pertahankan gaya hidup kita, miliki gaya hidup frugal, hitung dengan cermat semua pengeluaran kita.
Nomor satu dan nomor dua saya selalu bilang adalah kita bangsa Indonesia adalah bangsa yang terlalu banyak membeli.
kurangi pembelian pembelian yang tidak penting dalam hidup kita apalagi tidak penting para pembeli
Hidup kita, apalagi tidak penting tapi angkanya besar seperti itu ya. Begitu kita mengurangi.
Pembelian-pembelian yang tidak penting tapi angkanya besar, maka biasanya tawaran-tawaran.
Keuangan-keuangan atau pay later lah dan lain sebagainya yang secara online itu bisa kita.
Hadapi dengan bijak. Saya pikir begitu. Perbanyak skill, pastikan Anda mengelola keuangan Anda.
Dengan tepat begitu ya, agar bisa tetap tenang di tengah bayang-bayang PHK yang bisa menghantui.
Semua karyawan. Terima kasih banyak atas dialog kita pada sore hari ini. Sehat selalu.
Untuk Master Financial Planner Pak Safir Senduk. Terima kasih banyak. Terima kasih.